Jadi at least mereka udah tau lah gitu gimana caranya ngalahin si Hawks dan Satya Wacana gitu.
Dia gugup sedikit tapi tidak menunjukkannya. Kalau Michelle menunjukkannya.